Menteri Badan Usaha Milik Negara BUMN Erick Thohir dikritik sejumlah anggota Komisi 6 DPR.
Ia dianggap mengangkat komisaris BUMN tanpa melihat kompetensi.
Menurut DPR, jika Kementerian BUMN tidak membuat perencanaan yang baik dalam hal struktur BUMN,
Kemajuan yang terjadi dalam 4 tahun terakhir akan percuma.
DPR berharap Erick bisa lebih berhati-hati dalam memilih sosok direksi maupun komisaris BUMN. Dulu waktu Pak Erick menjabat.
Ada yang dalam rangka politik mundur, istrinya dipakai. Ya kan?
Jadi ada direksi yang bau-bau politik dimasukkan.
Padahal tidak kompeten. Ada yang lulusan teknik arsitektur masuknya ke ngurusin gas.
Nah, ini kan Pak Erick kan harus meninggalkan nama baik ini dalam mengelola BUMN.
Nah, kita harapkan konsistensi ini jadi penting, Pak Erick.
Anaknya masih muda, nggak ngerti apa-apa, hanya ngurusan bisnis perusahaan kecil, perusahaan keluarga.
Bisa tiba-tiba ngurusin ikut komisaris ngawasin perusahaan besar.
Ini catatan yang menurut saya berharap Pak Erick kembali ke tahun-tahun awal.
Saya tahu banyak tekanan-tekanan politik, tapi konsisten saja, Pak.